Sebulan menjelang MotoGP seri ke-15 Indonesia yang akan digelar pada 13 hingga 15 Oktober mendatang,
Di sirkuit Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat, PT Angkasa Pura I bersama dengan dinas instansi terkait pada Kamis 14 September.
Melakukan latihan penanggulangan keadaan darurat di Bandara Internasional Zainuddin Abdul Majid.
Latihan dilaksanakan untuk menguji kesiapan personil, peralatan, dan juga fasilitas bandara.
Guna mengantisipasi serta menangani segala bentuk gangguan dan ancaman baik yang berkaitan dengan keselamatan.
Maupun keamanan penerbangan sesuai dengan Airport Emergency Plan.
Latihan tersebut dilakukan oleh 532 personil dari lingkup internal PT Angkasa Pura I, TNI Angkatan Udara, Kepolisian, dan dinas instansi terkait.
Latihan meliputi simulasi kecelakaan pesawat, penanganan bom, dan kebakaran gedung.
Hari ini kita tujuannya adalah untuk
Ngecek, memastikan bahwa alur koordinasi, alur komunikasi, dan pelaksanaan penanganan tersebut.
Dilakukan sesuai dengan dokumen kita.
Ini memang juga sebagai salah satu upaya kita untuk memastikan kesiapan bandara.
Beserta seluruh komunitas yang ada bandara siap melayani jika terjadi keadaan darurat.